Oke, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Dalam pertemuan dengan Sultan Brunei untuk membicarakan perdagangan senjata buatan Indonesia.
Presiden Jokowi sempat mengajak Sultan Hassanal Bolkiah main bulu tangkis.
dan pertandingan ini berakhir dengan skor sama kuat dua puluh lima dua puluh lima
Nah, sebelum bertemu Sultan Brunei, Presiden Jokowi juga sempat bertemu dengan siswa berprestasi.
Dalam pertemuannya itu, Jokowi memamerkan jaket barunya yang kemudian meramaikan lini masa Twitter.
Dengan tagar jaket baru Jokowi.
Gaya komunikasi Presiden Joko Widodo memang terkadang nyeleneh.
Saat menerima kedatangan Sultan Hassanal Bolkiah ke Indonesia.
Presiden Jokowi mengajak Sultan Brunei bermain bulu tangkis di gelanggang olahraga Ahmad Yani Mabes TNI.
Dalam pertandingan ganda, Presiden Jokowi berpasangan dengan legenda bulu tangkis Indonesia, Alan Budi Kusuma.
Sementara Sultan Hassanal Bolkiah berpasangan dengan pelatih tunggal putra Indonesia, Hendry Saputra.
Pertandingan berlangsung sengit.
Dan disudahi melalui hasil imbang dengan skor jus 25 untuk tim Presiden Jokowi dan 25 untuk tim Sultan Brunei.
Keringatnya keluar dua ember tadi. Tadi.
Seger, fresh, tapi yang paling penting tamunya terlayani dan senang.
Inilah bagian dari persahabatan antar negara.
Aksi Presiden Jokowi memang
Kerap menjadi perbincangan.
Hari Kamis kemarin, tagar jaket baru Jokowi juga sempat menduduki trending topik terpopuler di lini masa Twitter tanah air.
Dalam acara temu siswa-siswi berprestasi di Istana Bogor Kamis pagi,
Presiden Jokowi memamerkan jaket baru yang berlogo Asian Games.
Di bagian depan tampak logo dan warna terang yang menjadi ciri khas Asian Games 2018.
Sementara di bagian belakang jaket bertuliskan Asian Games dan gambar berbagai cabang olahraga.